Harus jaga mulut kamu. Sama kamu. Tapi bagus deh kamu udah.
Bisa marah-marah kayak gini, itu artinya kamu udah mau.
Sembuh dan aku jadi nggak perlu lama-lama.
Nemenin kamu dalam masa perawatan. Kurang ajar banget sih ini mobil. Lo itu kan ibunya Aksan. Kurang ajar banget sih ini mobil. Lo itu kan ibunya Aksan. Za, ibunya Aksan bukannya udah meninggal?
Aku belum cerita ya, ibunya Aksan kan.
San, ibu kamu masih hidup, San.
Aida, kamu udah boleh pulang?
Syukurlah. Berarti kamu udah membaik dong.
Jantung Aida baik-baik saja.
Kamu jangan dekat-dekat sama Aida.
Kamu hanya laki-laki pembawa sial bagi Aida.
Mestinya kamu itu minta maaf, apa kek?
Mentang-mentang besannya anak orang kaya.
Kamu sengaja ya nyipratin kami?
Bu, tadi saya sama sekali nggak lihat Ibu.
Tante, aku ada tisu.
Saya bisa bersihin sendiri.
Bu, jangan kayak gitu dong.
Gue nggak enak.
Kamu tahu kan apa yang dia lakukan selama ini sama kita?
Jantung kamu itu kan masih baru.
Masih perlu istirahat.
Ayo masuk.
Kamu juga nggak.
Ayo ikut Ibu.
kamu jangan kejauhan sekarang
jangan kita temukan
wentavamu tak dipindah
lagi ada itu
Ngumpet-ngumpet segala.
Aduh, masalah lagi.
Posisi kita dalam keadaan bahaya.
Udah deh, daripada abang main petak umpet nggak jelas begini.
Mendingan abang pikirin gimana caranya biar Ibu Dara itu nggak buka mulut.
Karena kita berdua bisa masuk penjara, Bang.
Katanya abang yang mau ngurusin masalah ini.
Abang ini mau minta uang jalan.
Mau minta uang makan.
Ujung-ujungnya tuh pasti begini, duit.
Denger ya bang ya.
Ini uang terakhir yang aku kasih buat abang.
Pokoknya nggak ada duit lagi sebelum masak kelar.
Biar tanggung jawab Abah.
Abang urus yang beres ya.
Ini Papa udah sampai.
Sebentar ya, sebentar.
Kenapa dia ada di sini?
Ngapain dia ini ada di sini?
Ini gawat. Kalau seandainya dia bisa ketemu dengan Nena, ini gawat.

ini jangan ada disini

Ke mana perginya Nena?
Tiba-tiba menghilang begitu aja.
Dia pasti keluar lewat sini. Susunya nggak.
Itu dia, Nena.
Aku harus menemui dia.
Saya salah orang.
Tadi abang lihat.
Mudah-mudahan abang salah lihat.
Ternyata yang tadi hanya bayanganku saja.
Dia bukan Nena.
Di mana sebenarnya sekarang Nena berada?
Tetapi tidak ada salahnya.
Kalau seandainya kamu nanti pulang ke kantor.
Itu jangan lewat rumah sakit.
Nanti kalau kalian bertemu.
Itu bisa berbahaya.
Kalian berdua bisa amprokan.
Cuman memang aku jadi takut.
Kenapa Surya jadi sering berada di rumah sakit itu ya?
Kalau begitu cepat atau lambat,
Surya dan Nena bisa ketemu.
Gimana ya cara untuk menghalanginya?
Apa Bapak tadi
Harus segalak itu sama Aksan. Aida kan.
Udah dapat jantung baru, Pak.
Kita lupain.
Mana bisa begitu, dah.
Aksan itu orangnya kan.
Saya datang untuk menjemputmu, nak.
Panggil saya Papa, Aida.
Karena kamu adalah hasil buah cinta saya dengan ibumu.
Datang-datang ngaku-ngaku kalau anak saya adalah anak kamu.
Kamu yang harus jaga mulut kamu.